Sejumlah elit Partai Gerindra menemui elit Partai Demokrat di kantor DPP Demokrat Menteng, Jakarta Pusat pada Kamis sore.
Pertemuan antara kedua parpol tersebut bertema silaturahmi kebangsaan Partai Demokrat dan Partai Gerindra.
Sejumlah elit Partai Gerindra yang dipimpin Sekjen Gerindra Ahmad Muzani tiba di DPP Demokrat di Jakarta Pusat pada pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Kedua parpol melakukan pertemuan secara tertutup.
Pertemuan tersebut dalam rangka menjalin komunikasi politik kedua partai berkaitan dengan kontestasi pemilu 2024.